Wah, gila kalau ngeliat yang di luar aja kayak begitu, ngeri nih.
Nah, kita sering overthinking terhadap tekanan ekonomi.
Nah, gimana Indonesia menghadapi hal ini?
Bagaimana nih Mas Fitra melihat 2023 ini dengan kondisi ekonomi global sampai saat ini?
Bagaimana ekonomi Indonesia secara umum?
Saya rasa Indonesia seharusnya bersyukur ya.
Jadi kalau tadi katanya Madam Georgieva, Indonesia remains at the bright spot.
Kalau kita lihat Jerman misalnya yang kemarin kalah sama Jepang ya.
Tapi kita lihat ya, kondisi orang-orang Jerman itu memang sudah sangat tough sekarang.
Itu sudah naik 10 kali lipat kalau nggak salah dari 100 euro jadi 1000 euro.
Mereka tuh sekarang untuk berhemat pakai jaket double-double waktu musim dingin.
Itu kalau musim dingin di Jerman kan dingin banget gitu kan.
Kemarin misalnya ini saya sebutkan beberapa indikator.
Angka pengangguran kita justru turun 700 ribu orang.
Memang ada beberapa restrukturisasi di beberapa sektor.
Sektor tekstil, ada beberapa startup juga.
Tapi secara umum, angka pertumbuhan ekonomi kita kemarin itu 5,7.
Konsensus ekonom itu antara 5,5 sampai 5,6% ya.
Lebih baik daripada yang sebelumnya 5,45%.
Apalagi kemarin kita harus melakukan penyesuaian harga BBM.
Justru kemarin turun jadi 5,7% ya?
Ya, lebih rendah dari perkiraan kan. dari Ya.
Dan kita juga melihat di bulan sebelumnya 5,9%.
Itu saja sebenarnya masih di bawah 6% ya.
Nah, salah satunya juga karena keberhasilan pemerintah dan juga Bank Indonesia.
Untuk kemudian mengendalikan inflasi ya.
Baik dari sisi suku bunga maupun dari sisi intervensi dari sisi supply.
Nah, apa yang tadi disampaikan sebelumnya.
Di bulan 2 bulan setelahnya, Agustus, September, Oktober ya.
Yang ada cabai, minyak ayam ras gitu segala macam.
Dan itu berkesesuaian dengan masa panen cabai kan?
Nah, suku bunga Bank Indonesia juga disesuaikan kan beberapa kali.
Tapi kan namanya pil ini kan untuk menyembuhkan.
Apa nggak mengganggu momentum pertumbuhan ekonomi?
Nah, ini pertama yang saya harus sampaikan adalah.
Kalau berdasarkan hasil data forensik kami yang kita lakukan analisa.
Variabel yang menyebabkan gejolak ekonomi.
Sudah probabilitas terjadinya lonjakan kasus.
Ya ada, tapi bed occupancy rate kita masih tetap biasa gitu kan.
Artinya sudah mulai masuk wilayah endemi.
Nah, yang kedua adalah inflasi nih.
Nah, berarti kemungkinan terbesarnya gangguan ekonomi berasal dari sisi inflasi.
Tadi saya bilang bahwa kalau misalnya ada pertumbuhan ekonomi pasti ada inflasi.
Cuma inflasi ini khusus untuk beberapa tahun terakhir.
Sekarang inflasi diturunin dulu supaya perekonomian tidak terbebani lagi.
Nah, itu adalah mekanismenya ketika suku bunga dinaikkan.
Justru kita melihat prospek pertumbuhan ekonomi menjadi lebih positif.
Jadi saya masih melihat forecast di tahun ini 5,1% masih oke lah.
Jadi kalau dilihat dari situasi-situasi itu.
Apakah kemungkinan kita akan menghadapi resesi?
Probabilitas kita terjadi resesi cuma 3 persenan Indonesia. Ya, artinya.
Inflasi itu ada tiga faktornya kan.
Terus inflasi yang di harga-harga ditentukan pemerintah.
Nah, kita bekerja sama juga dengan pemerintah.
Jadi Bank Indonesia ini punya gerakan nasional pengendalian inflasi pangan.
Itu tadi bersama-sama ada nanam cabai,
Jadi bekerja sama di seluruh Indonesia.
Dengan kantor-kantor perwakilan di seluruh Indonesia.
Membuat gerakan untuk sama-sama pedulilah terhadap inovasi pangan.
Hasilnya bersama-sama pemerintah sudah mulai terlihat bahwa inflasi pangannya malah kemudian turun.
Nah, sekarang bagaimana kita anak-anak muda
Sobat Rupiah menyikapi ini tadi.
Tadi Mas Fitra udah cerita.
Tapi ekonomi kita ya tidak perlu terlalu khawatir.
Nah, bagaimana kita menyikapi ini, anak-anak muda?
Anak-anak muda ya lakukan aja apa yang biasa dilakukan.
Aktivitas itulah yang kemudian memacu pertumbuhan ekonomi.
Tapi ya tetap harus ada kesadaran bahwa.
Ya jangan semuanya dihabisin juga dong, gitu kan.
Karena itu yang juga bisa menjaga di masa depan.
Nah, ini jadi ya harus imbang aja sih antara Harus seimbang ya.
Dan tentunya untuk investasi, untuk perencanaan.
Tentunya anak-anak muda ini juga perlu terus mencermati perkembangan ya.
Artinya investasi tetap bisa dilakukan.
Karena kan ekonomi itu kan berbagai sektor.
Kalaupun ada yang turun, tapi tetap ada yang naik.
Artinya dalam bisnis selalu ada.
Kalau ekonomi makro ada namanya resesi.
Ada namanya kemudian stagflasi.
Reflasi, ya, itu memang bagian dari ekonomi secara makro.
Tetapi di dalam bisnis ada namanya business cycle ya.
Jadi selalu kita bisa melihat potensi dalam kondisi makro apa pun.
Ini tentu buat anak-anak muda bisa dilihat.
Dan terlalu salah paham.
Resesi itu kalau misalnya pertumbuhan ekonomi negatif 2 kuartal berturut-turut.
Artinya kalaupun tahun depan terjadi sesuatu.
Itu mungkin hanya pelambatan ekonomi di Indonesia ya.
Karena kemungkinan besar kita masih tumbuh positif.
Sejelek-jeleknya adalah slower growth.
Tapi saya masih cukup percaya diri bahwa kita bisa di atas 5%.
Artinya kemungkinan resesi itu ya cukup kecil.
Seperti tadi di negara kawasan kita.
Jadi tadi pertumbuhan kita masih bagus.
Inflasi kita masih terkendali di bawah perkiraan.
Kemudian cadangan devisa juga masih Oke. Oke lah ya.
Dan tentunya angka pengangguran juga masih baik ya.
Jadi ini membuat kita masih bisa tetap optimis.
Dan tentu anak-anak muda juga bisa tetap yakin.
Apalagi tadi ini disampaikan ekonom muda kan.
Yang punya pandangan dan hitungan forensik.
Jadi itu pesan terakhir dari Bitalk kali ini.
Yaitu mengutip lagi Pak Jokowi.
Optimis tapi tetap waspada.
Kondisi kita lebih baik.
Tetapi tentu perlu waspada.
Bagaimana kondisi global juga penuh dengan tantangan.
Apabila ada topik-topik menarik.
Nah, jangan lupa mention ingin bahas apa gitu.
Dan akan kita bahas bersama dengan pakar-pakarnya.
Sampai jumpa di episode Bitalk selanjutnya.